Pendamping Inovasi Desa. Acara yang digelar selama 3 hari ini merupakan gabungan kegiatan Kementerian Dalam Negeri dan Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Kegiatan Temu Karya Nasional Gelar Teknologi Tepat Guna dan Pekan Inovasi Perkembangan Desa dan Kelurahan 2018 ini diharapkan dapat mentransfer inovasi kepada desa lainnya di seluruh tanah air.
Kegiatan ini dihadiri sekitar 15.000 peserta, terdiri dari gubernur, bupati, wali kota, camat, serta kepala desa dan kelurahan seluruh Indonesia.
Kegiatan ini juga sekaligus sebagai forum untuk menggali gagasan pemikiran dalam penyusunan kebijakan, penerapan, dan pengembangan teknologi tepat guna.
kegiatan ini juga sekaligus sebagai forum untuk menggali gagasan pemikiran dalam penyusunan kebijakan penerapan dan pengembangan teknologi tepat guna

kegiatan ini juga sekaligus sebagai forum untuk menggali gagasan pemikiran dalam penyusunan kebijakan penerapan dan pengembangan teknologi tepat guna